Penyanyi senior Emilia Contessa mendatangi kantor KPU Jatim pada Jumat pagi untuk melakukan pendaftaran bakal calon anggota DPD Dapil Jawa Timur.
Sebelumnya, Emil pernah lolos ke Senayan dan menjadi anggota DPD periode 2014 hingga 2019 dengan perolehan suara hampir 1,7 juta.
Emil yang berfokus pada masalah perempuan, anak, kesehatan, dan pendidikan kini akan bertarung dengan nama-nama kondang seperti Ketua DPD Lanyalla Mataliti dan mantan Ketua KPK Agus Raharjo.
Saya mohon maaf, saya nggak kampanye sama sekali pada waktu itu ya. Yang kali ini tentu ini akan jadi berat karena tapi saya bersyukur ada Pak LaNyalla, ada Pak Agus ya. Jadi tahun ini tentu sangat berat dan mungkin saya harus berkeringat sedikit lah untuk supaya saya bisa masuk dari satu dari empat orang yang akan mendapatkan kursi DPD RI gitu.
Mesti kerja keras. Kalau dulu saya agak santai-santai.
Hingga hari ke-12, sudah ada 9 dari 15 bakal calon anggota DPD yang mendaftarkan diri.
Sementara jumlah partai politik yang mengajukan
Bakal calon anggota DPRD Jatim baru 4 dari 18 parpol, yaitu PDIP, Nasdem, PKS, dan PAN.
Di antara nama-nama yang diajukan, ada nama petahana anggota DPRD.
Sementara latar belakang bakal calon lainnya adalah kiai, akademisi, influencer, dan komika.
Sebelumnya, pada pemilu 2019, PKS hanya meraih 4 kursi.
DPKS Jawa Timur ya akan berjuang lebih keras lagi sehingga akan mendapatkan kursi yang lebih banyak lagi di DPRD Provinsi Jawa Timur.
Adapun beberapa partai yang mengonfirmasi datang berikutnya adalah PBB, PKB, Partai Umat, Partai Gelora, dan Partai Buruh.
Kita hanya menghimbau harapannya tidak di hari terakhir karena kami juga kalau hari terakhir tentu akan kredit ya.
Dan tentu pelayanan kita juga tidak bisa semaksimal mungkin.
Kalau hari terakhir.
Untuk hari terakhir ya, jadi khusus hari terakhir tanggal 14 Mei ini untuk jam pendaftaran ini kita rubah.
Yang harusnya biasanya hari tanggal 1 sampai 13 jam 8 sampai pukul 16.
Untuk hari terakhir sampai pukul 23 lebih 59 menit.
Itu batasannya adalah mereka registrasi.
Setelah memastikan dokumen lengkap, KPU akan melakukan verifikasi.
Administrasi dan perbaikan.
Kanzata Marindora, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.